Dari dulu lu ya.
Susah banget gue bangunin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hidup di pesantren itu banyak aturan.
Kalau bukan karena baju.
Saya mendingan cabut dari sini.
Kalau mau ngopi di sini tuh.
Yang penting punya duit.
Tobat di jalanmu ya Allah.
Panjangkan umur hamba, ya Allah.
Nyawa saya keburu.
Dicabut sama malaikat mautmu ya Allah.
Hamba belum siap mati.
Saya belum siap mati.
Saya belum siap dikubur.
Saya belum siap dimakan.
Sama cacing-cacing tanah ya Allah.
Saya takut, ya Allah.
Saya takut ya Allah.
Ini hitung sedekah aja.
Buat saya nih teh.
Kan saya mah gak mesen, Teh.
Iya ya, Mbak Teteh.
Tapi ini benar buat saya?
Kalau mau ngasih mah tuh masa.
Dibungkus begitu nasinya.
Kayak orang ikut kampanye dibagi-bagi nasi bungkus.
Buat saya mah atuh.
Kalau mau ngasih mah dikasih piring.
Minumnya di gelas juga.
Minumnya juga di gelas.
Mbak Teteh pengertian.
Ah, si Mbak Teteh.
Lagi lapar begini.
Jangan-jangan dia juga naksir saya ini.
Allah.
Pak Ustadz. Kamu dari maghrib ke Isya sampai sekarang nggak beranjak dari sini.
Jadi kamu belum makan?
Masya Allah, Opi. Ibadah juga perlu makan.
Perlu istirahat yang cukup.
Itu demi kesehatan kamu sendiri.
Nah, nanti selesai sholat subuh, kamu tidur lagi di kamar kamu, istirahat.
Jam 7 dibangunkan, nanti sarapan bersama.
Ya udah, sekarang kamu wudhu.
Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
ya allah aku berdoa kepada tuhan
Allahu Akbar, Allah.
Akbar.
Asyhadu.
An la ilaha.
Illallah.
ya allah aku berdoa kepada tuhan

Ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad.

ya allah aku berdoa kepada tuhan

'Alas shalah.

ya allah aku berdoa kepada tuhan

Aduh, aduh, aduh.
Ajib bener masih pada regut.
Udah kayak di hotel.
Ini mah santri madesu.
Masa depan suram.
Ganggu aja.
Pagi-pagi udah gedor.
Mangga.
Ganggu aja lo.
Bye. Lo tadi yang gedor-gedor kamar gue ya?
Ganggu orang tidur aja lo.
Kagak ada yang gedor-gedor pintu.
Ada juga bunyi itu kentongan.
Kita mau pada sarapan.
Keburu ngantrinya panjang.
Dia gue mau bangunin.
Susah banget gue bangun.
jangan jangan jangan